Lombok, Nusa Tenggara Barat adalah daerah yang kaya.
Pesona alam tersaji indah bak lukisan, mulai dari pesisir pantai.
Lautan, hingga pegunungan yang terhampar di bumi seribu masjid ini.
Tapi sayang, anugerah sumber daya alam yang memukau ini.
Tak dibarengi dengan kesejahteraan sebagian warganya.
Lebih dari 804 ribu orang hidup dalam garis kemiskinan.
Di Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Pendidikan yang belum merata jadi salah satu faktor pemicunya.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik Nusa Tenggara Barat.
3 tahun terakhir, angka buta aksara mencapai 14,81%.
Atau sekitar 400 ribu orang.
Kontribusi buta aksara terbesar berada di kawasan Lombok Utara.
Perempuan dan anak-anak adalah kaum yang paling rentan.
Tergerus dampak dari kemiskinan.
Terlebih jika asupan ilmu dan pengetahuan tidak bisa diakses dengan baik.
Maka tak heran, angka buta aksara di Lombok Utara yang masih tinggi.
Tak lepas dari masih jauhnya perempuan dan anak-anak dalam mengakses buku.
Padahal kita tahu, buku adalah jendela dunia.
Halaman demi halaman yang dibaca bisa membuat kita menjadi penjelajah.
Dan berpetualang menemukan belahan dunia beserta isinya.
Dan kemudian membuat
Kita menjadi kaya.
Tentu kaya dengan ilmu dan pengetahuan.
Penulis asal Ceko Milan Kundera pernah berkata,
Jika ingin menghancurkan sebuah bangsa dan peradaban.
Maka pasti bangsa itu akan musnah.
Tawa ceria anak-anak suku Sasak ini terlalu berharga untuk disia-siakan.
Ada harapan besar di tangan mereka untuk Indonesia di masa yang akan datang.
Setidaknya, itulah satu dari banyak alasan yang menggerakkan Nursidah Syam.
Berbuat sesuatu untuk anak anak dan perempuan di lingkungannya.
Ida, begitulah ia disapa.
Kecintaannya pada membaca membuat perempuan asal Desa Sokong, Lombok Utara ini yakin.
Buku adalah kendaraan yang tepat untuk mengantar anak-anak.
Dan perempuan pada terangnya ilmu pengetahuan.
Buku tentu saja itu adalah jendela dunia ya.
Dan kenapa perempuan ya?
Perempuan menurut saya adalah penentu generasi ini akan seperti apa nanti ke depan.
Perempuan, terutama ibu, itu harus cerdas.
Karena mustahil kita mengharapkan generasi cerdas kalau ibunya tidak cerdas terlebih dahulu.
Ibu yang menjadi ensiklopedia terpercaya bagi
Anak-anak seharusnya ibu yang menjadi guru pertama.
Bagi anak-anak karena ibu yang menciptakan kebiasaan-kebiasaan di rumah.
Ibulah yang bisa memungkinkan terciptanya budaya baca itu lahir dari keluarga.
Mantan jurnalis yang juga berprofesi sebagai penulis buku ini.
Ingin perempuan dan anak-anak bisa mengakses buku dengan mudah.
Pada tahun 2006.
Ida mendirikan klub baca perempuan lewat sebuah taman bacaan di rumah sederhananya di Desa Sokong, Lombok Utara.
Mulanya hanya ada 200 judul buku.
Kini sudah ada lebih dari 17.000 buku dan 24 cabang taman bacaan yang tersebar di seluruh kecamatan di Kabupaten Lombok Utara.
Untuk mendanai taman bacaannya, pada mulanya Ida bertumpu pada usaha laundry kiloan.
Yang dirintisnya bersama sang suami.
Ini menjadi sarana untuk kami berjuang sebenarnya.
Suami pernah berkata pada ibu saya bahwa walaupun kami berprofesi sebagai tukang cuci, mohon maaf.
Membuka laundry atau apa, tetapi dari sini nanti gerakan itu bisa bermula.
Kita bisa bermanfaat untuk orang banyak.
Dari setiap kilo cucian yang kami garap itu apa.
Ribu rupiah untuk gerakan Gemar Membaca ini dan alhamdulillah.
Apa aja syaratnya kalau anak-anak atau ibu-ibu pengen minjem buku di sini atau baca buku di sini?
Yang penting dibaca, itu aja, nggak ada syarat lain.
Karena kita belajar kalau selama ini tuh diribetkan dengan urusan administrasi.
Masyarakat kita masih belum mau, masih enggan untuk membaca.
Dan tentu saja saat ini Klub Baca masih berfokus pada bagaimana meningkatkan minat.
Karena kalau kata orang, walaupun sudah ada makanan seenak apa pun.
Kalau orang nggak lapar, nggak mau makan, ya nggak akan termakan itu.
Sama juga dengan buku, sebagus apa pun buku.
Kalau belum ada minat, nggak ada panggilan untuk membaca, ya nggak akan membaca.
Berbagai jenis buku ada di taman bacaan ini.
Mulai dari buku pelajaran, novel fiksi, ensiklopedia.
Hingga buku-buku resep masakan untuk kaum ibu.
Kini, relawan klub baca perempuan yang membantu Ida mengkampanyekan gerakan gemar membaca.
Sudah berjumlah lebih dari 150 orang yang berasal dari berbagai profesi.
Tak hanya taman bacaan, Ida bersama sejumlah relawan klub baca.
Juga mendirikan sekolah alam anak negeri.
Sekolah ini didesain sebagai ruang belajar untuk anak-anak tanpa dipungut biaya.
Peserta didiknya mulai dari siswa pendidikan anak usia dini hingga remaja.
Yang kerap menghabiskan waktunya di Sekolah Alam Anak Negeri dengan berbagai kegiatan.
Sekolah Alam Anak Negeri ini sudah dimulai dari kapan, Ibu?
Kalau Sekolah Alam Anak Negeri 2011 itu sudah mulai kita rintis bersama kawan-kawan.
Itu dasar pemikirannya adalah bagaimana mencoba membuat ruang belajar bermain.
Yang bisa diakses oleh anak-anak paling tidak di sekitar taman baca.
Karena selama ini anak-anak itu pulang dari sekolah formal itu bermain.
Tanpa apa ya, bermain saja aktif dengan games, baik itu PlayStation dan lain-lain.
Nah, kita berpikir dengan suami, yuk gimana caranya kemudian menghimpun anak-anak tetangga.
Untuk buat semacam wadah belajar bersama lah.
Jadi selain untuk anak-anak PAUD ini ada juga untuk anak-anak yang tingkatannya lebih besar.
Kalau PAUD TK anak negeri itu baru 1 tahun malah.
Ini baru berjalan, tapi alhamdulillah walaupun baru berdiri.
Tetapi kita boleh dikata kata orang itu sudah menjadi referensi untuk Lombok Utara.
Kalau untuk kakak-kakaknya yang 2011 itu yang sore hari.
Itu ada kelas menulis, kelas perkusi, kelas menari, macam-macam ya.
Apakah ada biaya yang harus dikeluarkan oleh para peserta didik di sini?
Kalau biaya tidak sama sekali, karena memang kita berpendapat bahwa anak-anak semua adalah anak-anak kita.
Kalau kita berpikir bahwa apa namanya untuk terkait pembiayaan kita urunan dengan semua kawan-kawan relawan.
Bahkan yang menjadi pengajar pun bagian dari klub baca perempuan.
Dan itu tidak sama sekali berbicara tentang honor dan yang lain-lain.
Bye.
Guru-guru sekolah alam anak negeri ini memang dengan sukarela memberikan tenaga dan pikirannya.
Mereka tergetar melihat semangat Nursidah Syam.
Intinya saya bisa menularkan ilmu yang saya miliki, kemudian saya memang dasarnya suka sama anak-anak gitu.
Ibu Nurseda Syamlah yang menjadi sosok inspiratif kami.
Dan saya menganggap Ibu Nursiada Syam itu sebagai
Seorang kakak.
Apa yang dilakukan Ida membuat perempuan berusia 37 tahun ini.
Begitu disayangi anak-anak di lingkungan sekitarnya.
Bunda Ida itu baik, dia itu perhatian sekali sama anak-anaknya.
Terus dia itu pokoknya inspiratif sekali dah.
Sebagai wahyu pertama dan kemudian itu diulang 82 kali saking pentingnya.
Yang kemudian kita tekankan kepada masyarakat bahwa.
Mengapa berani mengaku diri kita muslim sementara kita tidak membaca?
Membangkitkan minat baca bukanlah pekerjaan yang mudah.
Ida harus mengunjungi dari satu desa ke desa lainnya.
Guna mengajak kaum ibu dan anak-anak gemar membaca.
Salah satunya di Desa Selengen, Dusun Tangga Lombok Utara ini.
Ida yakin meski tinggal di daerah pelosok.
Perempuan tidak boleh jadi kaum kelas dua karena minimnya ilmu pengetahuan.
Ibu Ida, sebenarnya untuk masuk ke satu desa.
Dari desa lainnya seperti yang dilakukan pada hari ini.
Itu dilakukan setiap hari kah atau ada periode-periode tertentu?
Yang jelas kalau untuk gerakan gemar membaca.
Kita dari kampung ke kampung itu periodik sifatnya.
Dan kita utamakan di 24 cabang yang kita miliki.
Tetapi juga tidak hanya berfokus pada 24 cabang itu.
Kita juga masuk ke dusun-dusun dan desa-desa yang lain.
Yang kita utamakan itu adalah desa-desa terpinggir ya.
Yang terpelosok, yang jauh akses informasinya.
Dan akses untuk ke buku juga itu susah.
Itu yang kami lebih utamakan.
Seperti untuk di Desa Tangga itu menjadi prioritas kami selama ini.
Sebenarnya fenomena sosial di masyarakat apa yang terjadi di Desa Tangga ini?
Sehingga pengetahuan itu sangat penting untuk.
Dibawa ke sini?
Di sini ada banyak potensi alam.
Dari potensi alam saja mente, kemiri itu besar jumlahnya di sini.
Selama ini dijual dalam bentuk gelondongan ke pengepul.
Nah, dan apa namanya, masyarakat juga pengetahuannya jauh kurang dari yang seharusnya.
Pernikahan dini masih cukup tinggi, angka putus sekolah juga masih sangat tinggi.
Perempuan juga yang bekerja pada sektor formal yang menghasilkan.
Menghasilkan banyak, apa namanya, secara ekonomi cukup untuk dirinya juga tidak banyak.
Itu hanya mengandalkan hasil dari suami.
Dan perempuan masih menjadi golongan kedua setelah laki-laki.
Padahal kan itu harus setara sifatnya.
Masuk ke daerah-daerah yang pelosok, jauh dari kota dan tentu masih memegang adat.
Sebenarnya apa sih tantangan yang dihadapi oleh klub baca perempuan untuk menghadapi situasi seperti itu?
Oke, tantangannya cukup kuat.
Satu mungkin masyarakat juga merasa membaca buat apa gitu.
Dan apa, karena hidup sudah sibuk dengan bekerja, dengan mengurus rumah tangga dan yang lain.
Kenapa harus kemudian ditambah dengan kegiatan membaca yang menurut sebagian orang masyarakat awam menganggap itu tidak penting.
Kami kemudian berusaha untuk masuk melalui pendekatan kearifan lokal.
Membuat lelaka atau apa jingle-jingle dengan berbahasa Sasak.
Mengingatkan bahwa perintah membaca itu adalah perintah dari Tuhan.
Yang sudah jelas itu disebutkan dalam Al-Quran sebagai wahyu pertama.
Dan kemudian itu diulang 82 kali saking pentingnya.
Yang kemudian kita tekankan kepada masyarakat bahwa mengapa berani mengaku diri kita Muslim.
Sementara kita tidak membaca.
Kedatangan Ida yang membawa buku-buku baru disambut antusias oleh anak-anak Dusun Tangga.
Di dusun ini sudah ada taman bacaan sederhana yang digagas oleh klub baca perempuan.
Kegiatan membaca, mendongeng, dan bertutur dipadukan dengan nyanyian berisi pesan ajakan membaca.
Pendekatan yang sama juga dilakukan pada kaum ibu di Dusun Tangga.
Kegiatan membedah resep dari buku buku masakan menjadi hal yang paling disukai kaum ibu.
No, 128 gram tepung kan.
Berkat kesabaran dan keteguhan Ida.
Satu persatu dampak positif mulai terlihat dan dirasakan masyarakat.
Sampai Sampai namun mai.
Ya, alhamdulillah memang kondisi kami.
Khususnya taman baca ini betul-betul mampu menginspirasikan beberapa masyarakat.
Khususnya bagi anak-anak yang paling dominan kelihatannya.
Karena sebab sebelumnya itu memang anak-anak kita di sini cenderung main bebas.
Tanpa ada kegiatan-kegiatan pendidikan.
Walaupun sifatnya agak-agak membantulah dalam proses baca.
Jadi mereka itu lebih cenderung baca pulang sekolah selesai gitu.
Tapi dengan adanya klub baca ini.
Ternyata mampu membuat anak-anak lebih tampil beda gitu.
Jadi anak-anak lebih semangat, lebih mampu beradaptasi dengan masyarakat luar.
Jadi untuk saat ini anak-anak ketika datang tamu dari luar negeri sekalipun.
Mereka siap untuk berhadapan tanya jawab dengan berbahasa Inggris sekalipun.
Walaupun masih sekolah SD.
Sosialisasi gerakan literasi juga dilakukan di sekolah.
Di antaranya di SMP 2 Pemenang Kabupaten Lombok Utara.
Tidak hanya itu, klub baca perempuan juga mendonasikan buku untuk perpustakaan sekolah.
Ironis memang, sekolah negeri yang memiliki perpustakaan ini justru tak punya stok buku untuk dibaca anak-anak didiknya.
Jadi untuk program literasi ini sesungguhnya adalah yang saya hayal-hayalkan sejak awal saya menginjakkan kaki di SMP Negeri 2 Pemenang.
Akan tetapi ketika saya sudah sampai di sini, persoalannya menjadi lain.
Saya tidak menemukan buku ya di perpustakaan.
Memang kita punya perpustakaan yang lumayan megah ya, dengan fasilitas sarana prasarananya yang cukup lengkap.
Tetapi buku tidak kita temukan di situ ya.
Tak terasa, upaya Ida untuk menebar virus gemar membaca sudah memasuki tahun ke-10.
Tepat 10 tahun perjalanan Klub Baca Perempuan dan Sekolah Alam Anak Negeri.
Para relawan menghadiahi Ida dengan sebuah pagelaran di lapangan Super Semar, Lombok Utara.
Gelaran ini dinamai Silat Batur.
Sebuah ajakan untuk membaca dan bertutur yang dikemas dengan sederet acara hiburan.
Ibu Ida, sudah 10 tahun perjalanan Klub Baca Perempuan dan juga Sekolah Alam Anak Negeri ya.
apa saja sih sebenarnya perjalanan selama sepuluh tahun itu yang menjadi tantangan
Terberat selama Ibu mengkampanyekan gerakan literasi?
Oke, yang terberat menurut saya adalah memastikan semangat tetap menyala dalam diri.
Karena kerja-kerja seperti ini kelihatannya gampang.
Tetapi kalau tidak kita jaga semangatnya, maka selesai sudah.
Bahwa di awal mendirikan gerak bersama kawan-kawan.
Mendirikan gerakan ini.
Pandangan bahwa ini punya muatan politis.
Terus kemudian juga ini sebagai alat untuk mencari nafkah ya.
Karena kemudian mungkin orang dengan persepsi masing-masing.
Nah, ini yang kemudian membuat di awal.
Saya merasa kok gini amat gitu.
Tetapi dalam perjalanan Klub Baca Perempuan yang ke-10 tahun ini.
Semakin banyak yang kawan-kawan ikut bergabung.
Membuat saya percaya bahwa di tengah tantangan tentu ada selalu jawaban ya.
Dari permasalahan-permasalahan yang dihadapi.
Terkait ancaman secara pribadi dari oknum juga ada.
yang kemudian mungkin
mungkin ada yang mengatakan bahwa
Kemudian mungkin merasa bahwa klub baca perempuan mengganggu.
Ketika orang-orang tercerdaskan kan.
Apa mungkin ada segelintir orang yang tidak suka melihat masyarakat cerdas?
Yang mungkin ingin memelihara.
Kebodohan itu masih tetap.
Ini ya, menjangkiti masyarakat kita.
Karena kalau masyarakat bodoh, masyarakat akan diam.
Sedangkan kalau masyarakat kritis.
Ya akan bersuara kalau ada sesuatu yang tidak benar.
Klub Baca Perempuan menggelar lapak buku yang memang rutin digelar tiap minggu pagi.
Siapa pun boleh membaca, bahkan turut meminjam buku yang tersedia.
Masyarakat cukup mengisi daftar pinjaman.
Meski buku yang dipinjam kerap tidak kembali.
Ida tak pernah merasa rugi.
Baginya, hilang satu buku justru akan bertambah 1.000 ilmu.
Selama buku-buku itu dibaca dan dicerna.
Saya bisa merasakan sendiri manfaatnya, dampak dari belajar dari buku.
Buku-buku itu.
bedah resepnya pakai motor
Luar biasa.
dampak dari belajar dari buku buku
itu alhamdulillah sangat luar biasa
Berbagai kegiatan dilakukan klub baca perempuan.
Salah satu kegiatan rutin di antaranya membuat kerajinan tangan.
Banyak membaca memang membuat kreativitas kaum ibu suku Sasak ini terus bertambah.
Buku-buku yang disediakan Ida di taman bacaan betul-betul dimanfaatkan oleh anggota klub baca perempuan.
Tak hanya sekadar membaca, mereka pun mempraktikan pengetahuan yang didapat dari setiap lembar kertas yang mereka baca.
Ini adalah salah satu bentuk pemberdayaan masyarakat yang dilakukan oleh Klub Baca Perempuan.
Kapas. Sebetulnya konsep pemberdayaan yang dilakukan oleh Klub Baca Perempuan untuk para perempuan sendiri yang Anda lakukan itu seperti apa sih?
Sederhana saja Mas Bawa, kita apa namanya, pemberdayaan itu bagaimana mandiri menggunakan apa yang ada di sekitar.
Contoh kalau misalnya di sekolah TK PAUD Alam Anak Negeri, guru-guru kami alhamdulillah.
Secara kreatif sudah mampu mengeksplor apa yang ada di sekitar sebagai alat bahan peraga, tidak harus beli.
Misalnya seperti ini, kapas menjadi domba, itu pun ditularkan ilmunya ke para wali murid.
Ada nggak satu anggota klub baca perempuan yang sudah berhasil?
Oh iya, ada, ada, ada. Itu Kak Tuan Suci ya, Kak Suciatun. Beliau itu sekarang bisa dibilang salah seorang pengusaha kuliner yang cukup diperhitungkan.
Di Lombok Utara, dari membaca yang beliau awalnya adalah mantan buruh migran.
Sekarang malah menjadi pengusaha jajan kue kering, kue basah yang bermanfaat untuk tidak hanya dirinya tetapi untuk orang lain.
Mantan buruh migran di Arab Saudi ini kini sudah jauh lebih berdaya.
Sepulang dari Arab Saudi, Suci.
Justru tak membawa banyak pundi-pundi rupiah.
Beruntung, ia bertemu Ida.
Bergabung dengan klub baca perempuan, modal sebesar Rp300.000 yang ia miliki dibelikan buku-buku resep kue.
Siapa sangka dari 300 ribu rupiah.
Kini omset toko kue yang Suci rintis sudah mencapai.

Selain menjalankan usaha toko kue, Suci juga aktif menjadi pengajar di kelas masak Klub Baca Perempuan.
Dampak dari adanya komunitas klub baca perempuan itu sangat luar biasa positifnya.
Saya bisa merasakan sendiri manfaatnya.
Dampak dari belajar dari buku-buku itu alhamdulillah sangat luar biasa.
Dan bisa kita tularkan ke orang-orang yang membutuhkan juga seperti saya awalnya.

Atas apa yang Ida lakukan 10 tahun terakhir, upaya Ida menerangi Lombok Utara dengan ilmu pengetahuan lewat buku sudah diganjar sejumlah penghargaan dari banyak pihak.
Segudang prestasi dan dampak pada masyarakat yang Ida berikan dalam mengkampanyekan gerakan literasi.
Tak membuat Ida kehilangan kebersamaan bersama keluarga.
Terlebih, sang suami memiliki peran besar dalam gerakan yang Ida galakkan.
zulma abdul malik merasa apa ya
Karena kalau bukan beliau mungkin akan berbeda cerita hidup saya.
Dia adalah salah satu yang paling saya syukuri dalam hidup.
Karena beliau bukan orang pembaca.
tetapi awalnya bukan pembaca
Tetapi awalnya bukan pembaca.
Yang tetapi rela memberikan mahar berupa buku untuk saya.
Dan menepati janjinya akan membersamai saya untuk mendirikan taman baca untuk siapa saja.
Dan menjadi penyupport utama gerakan Gemar Membaca keliling yang saya lakukan bersama teman-teman.
Di mata sang suami, Ida adalah sosok istri yang tangguh.
Di saat istri mulai down semangatnya, saya selalu bilang bahwa ini adalah perjuangan.
Kita tidak boleh berhenti di sini.
Dia adalah ibu yang luar biasa buat anak-anak saya.
Perhatian, pokoknya luar biasa lah untuk anak-anak saya.
Ida berjanji untuk tidak berhenti.
Tahun perjuangannya hanyalah kata pengantar sebuah buku.
Akan ada lembar-lembar baru yang ia tuliskan dan dibagikan pada masyarakat Lombok Utara khususnya.
Saya percaya dunia berada dalam genggaman para pembaca.
Dan para pembacalah yang memegang kunci pintu dan jendela dunia.
Sebagaimana saya juga percaya.
Bahwa Tuhan menciptakan semua makhluk dengan tugas kekhalifahan masing-masing.
Saya tidak akan berhenti bergerak mengajak siapa pun untuk membaca sampai akhir hayat saya.
Sebab saya yakin itulah tugas kekhalifahan yang Tuhan tunjukkan untuk saya.
Saya akan terus bergerak sampai tidak ada lagi yang harus saya ajak.